Karena tidak dimasukkannya nama Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang ke DCT Pemilu DPD 2019.
Pengurus Hanura kemudian melaporkan dua komisioner KPU ke Bareskrim Polri.
Kamis pekan lalu.
Menanggapi laporan ini, KPU menegaskan tidak akan mengubah keputusan.
Tidak diloloskannya Usman sebagai calon anggota DPD.
KPU siap mengikuti proses hukum jika dipanggil polisi.
Komisioner KPU menanggapi laporan 34 anggota DPD Partai Hanura ke Bareskrim Polri.
Terkait tidak diloloskannya Usman Sabtaodang sebagai calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
KPU menegaskan laporan ke Bareskrim Polri kepada dua komisionernya.
Tidak akan mengubah keputusan tidak diloloskannya Osman sebagai calon anggota DPD.
KPU menambahkan akan menghormati keputusan Hanura dengan melaporkan kejadian ini ke pihak yang berwenang.
Dan siap untuk mengikuti proses hukum jika dipanggil.
Sejauh ini baik Ketua KPU.
Arief Budiman maupun Komisioner Hasyim Asy'ari yang namanya dilaporkan.
Belum mendapat surat panggilan pemeriksaan dari kepolisian.
Sampai dengan saat ini kami belum menerima surat undangan ataupun surat panggilan dari pihak Mabes Polri.
Terkait dengan Pak Oso.
Tetapi kita menunggu dan kita mencermati setiap saat dinamika yang terjadi terkait dengan hal tersebut.
Kalau status dari Pak Oso sendiri, KPU ini tetap tidak berubah atau bagaimana? Melalui.
Rapat pleno yang diputuskan secara bulat, KPU sudah memutuskan bahwa Pak Oso tidak masuk dalam daftar calon tetap anggota DPD.
Jadi itu keputusan rapat pleno kami yang diambil secara bulat. Meskipun sudah ada, meskipun Pak Oso melakukan langkah. Ya, kita.
Kita menghormati semua pihak yang mengambil langkah-langkah hukum.
Karena itu memang menjadi hak setiap warga negara untuk menempuh upaya-upaya hukum yang diperlukan.
Sebelumnya, seperti dilansir detik.com, Partai Hanura melaporkan dua komisioner KPU tersebut karena dinilai melakukan pelanggaran pidana.
Ketua DPP Hanura Benny Ramdhani menambahkan KPU seharusnya melaksanakan putusan PT UN yang mengabulkan gugatan Usman Sabta.
Yang memutuskan Osman Sabta dapat mencalonkan diri sebagai anggota Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Meski masih berstatus sebagai ketua umum partai.
Menurutnya, putusan PT UN nomor 242 tahun 2018 itu bersifat final.
Dan tak dapat diganggu gugat. Ini bukan.
Aspirasi Partai Hanura. Ini adalah putusan hukum yang harus dihormati oleh KPU sebagai penyelenggara pemilu. Yang putusan PT UN nomor 242 tahun 2018 itu bersifat final and
Binding yang tidak bisa ditafsir, yang bahkan tidak bisa ya diajukan upaya banding. Nah, sekarang pertanyaannya kenapa KPU ya dengan bandelnya, bebalnya tidak mau melaksanakan putusan PTUN ini? Sehingga kami sangat yakin sejak awal ada aroma bau busuk.
Bahwa KPU sudah berpolitik, KPU sudah terlibat dalam konspirasi politik.
Dalam kasus Osman Sabta Odang sebagai caleg DPD RI.
KPU berpegang pada putusan MK yang melarang pengurus partai politik menjadi calon DPD.
Namun Oesman Sapta Odang mengajukan permohonan judicial review ke Mahkamah Agung dan menggugat ke PTUN.
Kedua lembaga itu memutuskan Oso bisa menjadi calon anggota DPD pada pemilu 2024.
Ya, buntut pencoretan nama Usman Sabtaodang dari daftar calon tetap anggota DPD 2019.
Komisioner KPU terancam dipidana.
KPU adalah lembaga negara yang menghasilkan putusan secara kolektif.
Tidak semestinya juga ada ancaman terhadap para komisioner terkait putusan kepemiluan.
Kami akan membahasnya malam ini.
Dan jika sebelumnya kami sempat membahas dari sisi tata usaha negara.
kita akan menjelaskan lalu kalau tidak salah
Dan malam ini kami akan membahas dari jalur yang ditempuh Oso, yaitu jalur pidana.
Sudah hadir di studio sebelah kiri saya Dodi Abdul Qadir, Ketua Bidang Hukum DPP Hanura.
Pak Dodi, selamat malam. Terima kasih sudah hadir di sini.
Ada Mas Ferry Amsari, peneliti Pusat Studi Konstitusi Universitas Andalas.
Mas Ferry, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Kang Asep Iwan Iriawan, pakar hukum pidana.
Asep. Selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Kang Asep dulu.
Kang Asep, kalau misalnya melihat urut-urutannya.
Tapi kemudian kita masuk langsung ke pidananya.
Karena ini kemudian juga ditempuh oleh teman-teman di Hanura.
Atas peristiwa yang menyangkut antara Pak Usman Sabtaodang dan juga KPU.
Apakah kalau misalnya dari sisi lembaganya.
Kemudian apakah komisioner KPU itu bisa dipidana mereka?
Pidana itu yang diadili perbuatan.
Perbuatan itu perbuatan berbuat apa, ada ancaman pidana tidak.
Ajas legalitas. Orang boleh dipidana kalau ada perbuatannya.
Jadi menggunakan bahasa terminologi.
Kuhp adalah barang siapa.
Kalau menggunakan it setiap orang.
Setiap orang. Jadi apakah orang ini bisa dipidana atau tidak?
Harus ada ancaman pidananya terlebih dahulu.
Nah, persoalan di sini sederhana kok.
Kan KPU, ya ketua KPU, sekali lagi ketua KPU tanda tangan.
Tidak mengizinkan Oso untuk daftar DPD.
Persoalannya apakah karena ada pertentangan.
Ada putusan MK yang tidak membolehkan.
Ada putusan MA dan putusan PT UN dan seterusnya.
Persoalannya apakah perbuatan KPU tadi ya perbuatan pidana atau bukan?
Nah, ketika ada orang.
Pasalnya di sini pencemaran nama baik ya, saya infokan dulu.
Saya tanya.
Yang lapor apakah melaporkan menggunakan pasal 310 sampai 39 KUHP.
Kalau Undang-Undang ITE 27 ya, ayat 3.
Nah, sekali lagi.
jadi disitu disimpinakan
Apakah memenuhi perbuatan tadi di pasal itu atau tidak.
sekali lagi di pasal kuhp tiga puluh tiga puluh sembilan
310, sampai dikunci 319, atau saya baca di media sosial 316.
Hati-hati menggunakan 365.
Karena penafsiran itu hati-hati.
Pasal 316 ada pejabat negara.
Ada pegawai negeri.
Karena ini kita menggunakan bahasa Belanda.
Sekali lagi tidak terjemahan resmi.
Andi Hamzah, Lamintang, itu menggunakan pegawai negeri.
Hanya Mulyatno menggunakan pegawai negeri.
nah disitu itu hati hati
Apakah perbuatan tadi komisioner KPU, itu orangnya.
Nah, sekarang persoalannya.
Apakah yang ditanyakan tadi oleh Putri, apakah ini bisa dipidana atau tidak?
Nah, kalau lembaganya nggak bisa.
kalau tiga ratus enam belas sampai enam ratus enam belas lembaganya tidak bisa
Ya, mewakili lembaga.
Itu melaksanakan perintah undang-undang.
Karena dia melaksanakan MK.
Tapi kalau personalnya ya sepanjang diatur oleh undang-undang bisa.
Tapi persoalannya apakah itu perbuatan personal atau institusional?
Nah, sekarang orang ada yang dirugikan.
Tindak pidana itu karena laporan, karena pengaduan, karena ott.
Hak dia melaporkan.
Tapi ATT kalau tiga pasal pencemaran nama baik 27 ayat 3 itu menunjuk penghinaan.
Penghinaan penjelasan kembali di Undang Undang ITE itu kembali KUHP.
Tidak boleh dengan laporan.
Pelaporan kemudian dua hal yang berbeda.
Orang tidak boleh dituntut kalau tanpa pengaduan.
Pasal 1 butir.
KUHP ayat 24 dan ayat 25.
Kembali ke persoalan ini.
Apakah perbuatan tadi kan ya yang mengeluarkan itu atau tidak?
Nanti biar ya polisi yang menilai.
Nah, kalau pendapat saya kelembagaan nggak bisa dipidana.
Karena jelas di pasal pasal itu bukan bicara kelembagaan, barang siapa dan setiap orang.
Nah, ini korupsi ya.
Ada orang dan badan hukum, korporasi.
Tapi kalau perbuatan pidana ini.
Apakah perbuatan misalkan dalam tanda petik.
Menjegal dari kalimat kalimatnya.
Tidak memasukkan pidana atau tidak.
Penegak hukum akan menilai.
Nah, saya termasuk ini hati-hati menggunakan barang siapa dan siapa pun.
Dan yang dilaporkan.
Kemudian juga kalau yang melaporkan tadi.
Apakah partai atau orangnya?
Kalau pasal ya orang.
Orang-orang juga ya.
Lagi dari 3 10 3 11 itu orang.
Pencemaran nama baik.
Harus orangnya statusnya.
Nah, yang dihina.
Atau tadi, apakah itu orang?
Atau pegawai negeri.
Atau orang yang didaftarkan.
Termasuk jadi orang yang dilaporkan.
Maupun orang yang melaporkan.
Bahasa sederhananya legal standingnya harus dilihat.
Ini pidana itu hati karena ajas legalitas ya.
Orang tidak boleh sembarangan menafsirkan.
Oleh sekehendak perutnya.
Menggunakan kata kata yang di luar ajas legalitas.
Karena itu nulum deliktumnya di situ.
Oke, baik. Saya ke Pak Dodi.
Kalau misalnya melihat perkembangan terakhir.
Kemudian dua komisioner itu.
Kemudian apakah juga ada rencana?
Kalau tidak salah ada statement di luar.
Mengatakan juga akan memidanakan komisioner-komisioner yang lain.
Apakah itu rencananya?
Jadi begini, yang sudah jelas.
Sesuai tadi penjelasan Kang Asep.
Jadi sudah diatur di dalam pasal 519.
Undang Undang 7 2017 tentang pemilu.
Mengenai sanksi pidana.
Jadi jelas ada undang-undangnya.
Dan kemudian apa yang menjadi unsur daripada tindak pidana tersebut.
Di situ sudah jelas.
Dan kemudian bagaimana prosesnya?
Sudah diatur hukum acaranya.
Kita melapor ke Bawaslu.
Diproses oleh Gakumdu.
Nah, saat ini proses penelitian.
Proses penyajian data data.
Bukti-bukti sudah disampaikan ke Gakumdu.
Nah, biarkan nanti Gakumdu yang.
Menilai apakah ada unsur pidana yang memenuhi pasal 159.
Karena di situ jelas ketentuannya.
Oke, jadi sekarang masih berproses ya?
Ya, masih.
Karena memang juga belum ada surat panggilan atau apa pun.
Memang kepada mereka yang disampaikan dalam pidana tersebut.
Tapi kalau misalnya Mas Ferry melihat.
Kalau misalnya menggunakan undang-undang kepemiluan.
Pidana pemilu, apakah itu produk hukum ini?
Putusan ini apakah termasuk dalam klasifikasi itu?
Ya, Mbak Putri, sebenarnya pelaporan ini ada yang aneh.
Satu, putusan KPU itu kan kolektif kolegial.
Kenapa yang dilaporkan dua orang saja?
Dari mana dugaan dua orang ini melakukan tindak pidana pemilu.
Kalau kemudian keputusan dilakukan secara bersama sama.
Kedua yang menurut saya agak aneh.
ini kan yang berkaitan dengan pasal satu ratus lima puluh delapan
471 huruf L ya.
Ada putusan peradilan tata usaha negara yang wajib untuk dilaksanakan 3 hari.
Nah, kalau diabaikan di dalam undang undang pemilu.
Itu konsekuensinya bukan pidana.
Ini kan tindakan administratif yang konsekuensinya harus administratif.
Jadi bagi saya ada kesan ya.
Ini ada upaya untuk memberikan rasa pertakut kepada dua orang tertentu.
Yang dianggap oleh kubu Pak Oso.
Itu tidak setuju dengan kepentingan Pak Oso.
Dan bagi saya ini seolah-olah mau mempertakut penyelenggara pemilu.
Dan yang bisa di
Apa ya, akibatnya yang paling mengkhawatirkan adalah.
Merusak proses penyelenggaraan pemilu.
Nah, perlu diketahui bahwa.
Kalau tindakan KPU dalam kasus ini tidak bisa dipidana.
Sebaliknya, kalau KPU tidak mematuhi putusan MK,
Berdasarkan putusan MK sendiri.
Kalau tidak mematuhi, tidak menjalankan putusan MK.
Dianggap oleh dalam putusan itu sebagai perbuatan melawan hukum.
Perbuatan melawan hukum ini bisa pidana, bisa perdata kan.
Jadi bagi KPU tidak mematuhi putusan MK.
Itu lebih jelas konsekuensi pidananya.
Dibandingkan tidak menjalankan putusan peradilan tata usaha negara yang datang kemudian.
Jadi ini kan tiga putusan final and binding.
jadi ini kan tiga putusan final and binding
Putusan MK, putusan MA, putusan Peradilan Tata Usaha Negara.
Semuanya mengatakan final and binding.
Bahkan putusan MK dinyatakan sifatnya itu di dalam Undang-Undang Dasar 19.
Dari mana yang ini semua dipakai, final and binding semua?
Nah, kalau kita lihat ada dua alasan.
Putusan MK itu basisnya Undang Undang Dasar.
Kedua, diputus lebih dahulu dibandingkan putusan peradilan tata usaha.

Jadi final and bindingnya lebih dulu.
Tapi kan memang itu memang prosesnya begitu kan? Jadi begini. Ya, makanya.
Makanya menurut saya karena putusan MK itu.
Kalau tidak dipatuhi berkonsekuensi pidana.

Makanya PT.
Un itu menurut saya harusnya mengikuti putusan MK.
Nah, KPU kan ini dalam pilihan, ada tiga pilihan, mau putusan MK, MA, atau petun. Nah,
Karena sudah diputus duluan, semuanya final and binding.
Tentu yang dulu yang dipatuhi, apalagi ini berkaitan dengan Undang-Undang Dasar 1945.
Karena dia tidak mengetahui bukti bukti yang kami miliki.
Jadi sudah jelas ada bukti yang bisa memenuhi pasal 518.
Terhadap dua komisioner ini?
Aturan di 518 jelas bahwa tidak mematuhi keputusan daripada Bawaslu itu adalah pelanggaran pidana.
Dan kita sudah memegang surat dari Bawaslu yang meminta KPU untuk melaksanakan putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dan biarkan penyidik mencampuri karena kita tidak bisa berpendapat di sini.
Nah, berkaitan dengan tiga putusan perlu juga dijelaskan.
Tapi memang hanya dua komisioner ini yang kemudian dinilai oleh kubu Oso bahwa paling berat pelanggarannya atau bagaimana?
Jadi begini, seperti tadi dijelaskan bahwa pidana itu adalah orang.
Siapa yang berbuat? Ya, siapa yang berbuat?
Berdasarkan koresponden yang dimiliki, orang tersebutlah yang melakukan tindakan yang bertentangan dengan pasal 51.
Jadi orang tersebutlah yang kita laporkan.
Nah, nanti Gakumdu akan menilai, akan melihat alat-alat bukti itu.
Siapa saja yang menjadi pelaku utama, siapa yang turut membantu melakukan, tentunya dari hasil penyidikan.
Tetapi siapa yang dilaporkan terlebih dahulu berdasarkan bukti yang ada, berdasarkan bukti dokumen, itulah yang dilaporkan.
Oke, kalau ada yang dilaporkan terlebih dahulu berarti ada yang akan dilaporkan menyusul?
Tergantung dari perkembangan.
Penyidikan, tergantung nanti dari keterangan yang bersangkutan.
Penjelasan apa yang diberikan di dalam proses.
Karena proses pidana ini kan sekarang sedang berlangsung.
Tentunya dari temuan penyidikan, temuan pemeriksaan yang dilakukan oleh Gakumdu akan terungkap nanti.
Siapa siapa yang sebenarnya melakukan perbuatan.
Karena pidana ini terkait dengan perbuatan person, perbuatan seseorang.
Jadi bukan institusi tadi seperti disampaikan.
Siapa yang bertanggung jawab melakukan perbuatan pidana, ya, siapa yang melakukan perbuatan yang tidak sesuai.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang pasal.
Berkaitan dengan pelaksanaan.
Sekarang kita jeda dulu, kita jeda dulu, kita jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, memang sudah ada beberapa jalan yang kemudian ditempuh oleh kubu.
Pak Oso, kemudian sampai harus pidana.
Terakhir perkembangannya adalah Bawaslu ya.
Bawaslu yang akan melanjutkan laporan Oso soal pencoretan nama dari DCT akan dilanjutkan besok Jumat 28 Desember.
Pembacaan pokok laporan dan pemeriksaan.
Ini tentunya sudah diharapkan sebelumnya bahwa hasilnya akan begini ya oleh teman-teman kubu Oso.
Sebenarnya bukan diharapkan.
Karena memang faktanya demikian.
Jadi Bawaslu pun sudah menyampaikan surat yang menyatakan bahwa KPU wajib melaksanakan.
Putusan Pengadilan Tata Usaha Negara.
Bawaslu juga melihat bahwa tiga putusan ini memiliki perspektif sendiri sendiri.
Tidak bisa satu putusan mencampur adukan putusan yang lain.
Putusan Mahkamah Agung dalam kaitan dengan menilai undang-undang terhadap konstitusi. proses-prosesnya Itu. Nah, bagaimana?
Bagaimana pelaksanaan undang-undang sudah diputuskan oleh Mahkamah Agung.
Bahwa PKPU ya diberlakukan untuk pemilu 2024.
Dan hal ini secara logikanya juga bisa diterima.
Apabila calon DPD kemudian memilih menjadi anggota partai.
Apakah bisa kemudian dia berpindah dari calon anggota DPD menjadi anggota DPR?
Karena tahapan untuk pendaftaran dan verifikasi sudah tutup.
Kalau kita lihat pasal 254, 25, 5256 dan seterusnya.
Proses verifikasi sudah selesai.
Proses pemberian syarat sudah selesai.
Nah, sehingga Bawaslu kemudian memproses laporan pelanggaran administrasi pemilu yang dilakukan oleh KPU.
Nah, sekarang yang dilaporkan institusi.
Aturannya adalah konstitusi.
Tapi ini Kenapa?
Tapi ini artinya memang menyasar institusinya disasar, personanya juga disasar.
Karena memang ada ketentuannya.
Ada ketentuan yang mengatur mengenai kewajiban KPU untuk tertib administrasi.
Untuk melaksanakan administrasi yang sudah diatur di dalam ketentuan perundangan.
Hanya soal itu saja atau soal tadi pernyataan ada bau busuk di KPU itu?
Karena kalau misalnya.
Kalau menurut saya pernyataan tadi ada bau busuk di KPU untuk kasus ini.
Itu kan artinya sudah menunjuk orang orang yang berada di KPU.
Makanya kemudian jalur pidana, mempidanakan orang, mempidanakan komisioner itulah yang ditempuh oleh publik.
Hukum ini berdasarkan alat bukti.
Jadi kami melakukan proses hukum berdasarkan alat bukti dan hukum acara dan ketentuan yang diatur di dalam ketentuan perundangan.
Jelas di dalam pasal 518 jelas mengenai orang.
Mengenai pelanggaran administrasi pemilu jelas mengenai institusi KPU yang melanggar ketentuan yang diatur di dalam undang-undang pemilu.
Karena putusan tun diatur.
Bahwa putusan pengadilan tata usaha negara final and binding, sah dan mengikat, tidak ada upaya hukum lain.
Dan sudah dikuatkan oleh Bawaslu.
Dan perlu diketahui bahwa KPU ya, sebelum dikeluarkan, sebelum diterbitkannya putusan TUN 14.
November. 8 November dia membuat putusan yang mengganti keputusan KPU 1130 yang sedang diproses di pengadilan TUN.
Apabila KPU tetap menggunakan SK ini, karena KPU kan tidak mengeluarkan SK sampai sekarang.
Dan perlu saya sampaikan bahwa KPU pasca putusan tun.
Terkait apa yang tidak
Penetapan DCT.
Setelah pasca putusan TUN, belum pernah KPU mengirimkan surat atau berkoresponden dengan Dr. Usman Sabta sebagai calon DPD.
Surat yang disampaikan oleh KPU adalah kepada ketua umum partai.
Dan meminta ketua umum partai untuk mundur.
Dengan ancaman kalau tidak mundur akan dicoret.
Tidak dimasukkan di dalam daftar DCT.
Nah, inilah yang juga dipermasalahkan.
orangnya sama padahal ya
Bagaimana KPU memerintahkan ketua umum.
Salah itu ya?
Oke, karena tidak sesuai dengan mekanisme partai untuk penggantian ketua umum.
Tidak sesuai dengan kewenangan KPU.
Apakah ada kewenangan KPU untuk meminta ketua umum partai mundur?
Seharusnya KPU mengirim surat kepada Osman Sabta sebagai calon DPD.
KPU menerbitkan surat keputusan.
Mengganti surat keputusan tentang DCT yang sedang diproses di TUN.
Dan kemudian sampai saat ini.
KPU tidak menerbitkan surat keputusan tentang DCT.
Padahal surat keputusan tentang daftar calon tetap ini.
Cantelan hukumnya sudah dibatalkan oleh Tun.
Nah, jadi dapat dibayangkan.
Pemilu ini dilaksanakan.
Legitimasi daripada hasil pemilu.
Akan menjadi terganggu.
Oh, itu dari Hanura saja ya?
Bukan dari Hanura.
Karena yang menuduh Anda bau busuk.
Juga Hanura, Bukan ada Hanura.
Surat keputusan mengenai DCT ini menyangkut seluruh anggota DPD.
Seluruh anggota DPD.
Apabila surat keputusan DCT seluruh anggota DPD ini cacat hukum.
Jalannya sudah dibatalkan oleh Tun.
Maka hasil anggota DPD ini juga menjadi cacat hukum.
Maka apabila terbentuk MPR.
Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Yang terbentuk dari DPR dan DPD akan menjadi cacat hukum.
Presidennya yang dilantik oleh MPR juga akan menjadi cacat hukum.
Dan ini akan menjadi celah hukum bagi yang kalah.
Enggak, masalahnya adalah calon anggota DPD yang lainnya.
Yang memiliki pekerjaan lain.
Sudah mundur duluan.
Bukan soal mundur.
Surat keputusan DPT.
Surat keputusan DCT diterbitkan oleh KPU.
Dengan cacat hukum.
Karena sudah dibatalkan oleh Pengadilan Tata Usaha Negara.
Apakah sekarang Hanura menilai jangan-jangan kepunahan negara awalnya dari sini?
Bukan kepunahan negara.
Bukan kepunaan negara.
Anda merunut kan bisa sampai presidennya.
bukan kepunahan negara
bukan kepunahan negara
bukan kepunahan negara
Bukan kepunahan negara.
bukan kepunahan negara
Tetapi akibat tidak tertib hukum dapat berpotensi justru mengganggu penyelenggaraan pemilu.
Sampai presiden cacat hukum.
Padahal yang tidak tertib hukum itu Pak Oso. Bisa
Jadi komentar tidak tertib hukum dari Pak Ansori kepada Pak Oso ini juga berbahaya.
Kalau Pak Oso tidak senang dengan pernyataan ini dan pernyataan ini di depan publik bisa dipidanakan.
Justru Pak Oso ini melaksanakan proses hukum semua ada aturan undang-undangnya.
Yang mana coba tunjukkan Ferry Ansari.
Ansari tunjukkan, buktikan kalau Pak Oso melanggar prosedur tidak tertib.
Romawi 2018 berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Di dalam putusan itu dinyatakan bahwa lembaga DPD dan DPR ini dua hal yang berbeda.
Mahkamah Konstitusi, pengurus partai berkonsentrasilah memenangkan partainya di DPR.
Ini Pak Oso mau diselamatkan MK agar bisa berkonsentrasi di DPR, bukan di dua arah.
Di DPD iya juga secara personal, di DPR dia harus memperjuangkan partainya.
Maunya MK konsentrasi, Pak Oso.
Jadi ini MK, saya, semuanya punya niat baik agar Pak Oso berhasil dengan partainya di DPR.
Kalau mau jadi DPD nggak apa-apa kata MK.
Ini Mas Dodi kayaknya melarikan yang ke arah yang lain putusan MK.
MK itu tidak melarang Pak Oso maju.
Kalau mau maju dari DPD, mbok yang mundur dari pengurus partai politik.
Ya, kalau MK mau menetapkan seolah-olah ada keinginan Pak Oso.
Pak Oso inginnya tetap menjadi ketua umum partai politik.
Kalau mau jadi ketua umum juga, majulah dari DPR.
Sekarang kan Mas Dodi kasih tanda tanya, gimana caranya maju?
Ya telat sudah.
Dari awal kan harusnya sudah dipikirkan.
Kalau memang
Jadi ini saya kasih tahu juga ya.
jadi perlu diketahui oleh publik
Ada informasi jelas bahwa dari DCS saja Pak Oso sudah melanggar.
Di DCS itu KPU sudah minta surat pengunduran diri.
Artinya tidak boleh masuk DCS.
Tapi lucunya ini bisa lolos tanpa ada surat pengunduran diri.
Awal sudah batal demi hukum.
Mana bukti pelanggarannya?
Yang menilai suatu perbuatan itu di pengadilan.
Saya jelaskan ke Pak Dodi.
Tidak perlu ahli 101 berkumpul.
Syarat dalam undang-undang pemilu loh, Pak Dodi. Yang memiliki.
Yang menyatakan bahwa syarat untuk lolos DCS itu.
Harus ada surat pengunduran diri.
Sampai sekarang Pak Oso tidak mau mengundurkan diri.
Siapa yang pernah melaporkan? Jadi dalam titik tertentu, Mana ada putusan pelanggaran?
Nanti akan diperiksa.
Siapa yang mempresentasikan?
Saya termasuk yang akan memikirkan untuk melaporkan soal DCS.
Akan dibongkar bahwa sedari awal.
Pak Oso tidak tertib hukum.
Tidak memberikan surat pengunduran diri di DCS.
Tapi dibuktikan bisa lolos JCS.
Ini kok syarat tidak terpenuhi?
Undang pemilu, Undang-undang pemilu Syaratnya. Di mana syaratnya? Coba cek.
Di dalam berdasarkan putusan.
Berlakunya? 16 Romawi berlaku.
Kapan berlakunya? Putusan MK itu di 9 Agustus.
Pengumuman DCS itu 1 September. Lihat amar.
Jadi kok kemudian putusan MK.
Putusan, ini amar putusan.
Di 1 Desember.
Amar putusan MK tidak menyatakan diberlakukan di pemilu.
Pak Oso sama sekali tidak memberikan surat pengunduran.
Dan sifat putusan MK adalah?
final and binding berdasarkan undang undang dasar seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Dan MK sudah menyatakan.
MK tidak ada.
Kalau ini dipaksakan.
Diberlakukan di
Bukan tidak mungkin ini akan menjadi sengketa hasil.
Nah, heran kenapa kemudian orang rela memaksakan diri.
Nah, sekarang kan ada ancaman-ancaman.
Orang yang berbeda pandangan, berbeda pendapat mau dilaporkan karena tidak senang.
Silakan saja penjarakan semua orang yang mengeluarkan pendapat dan pikiran.
Karena itu akan melanggar undang-undang dasar.
Karena Undang-Undang Dasar menjamin kemerdekaan pemikiran.
Jadi jangan takut-takut.
Publik lah. Oke, baik. Ini bukan soal nakut-nakutin, ini soal Saya ke Kang Asep nanti
Soal pelanggaran.
Nanti saya setelah jeda ke Kang Asep.
Kalau misalnya kemudian ini soal pidana ini kemudian dilanjutkan.
Akan memberikan sinyal apa bagi mereka para penyelenggara kita yang sebentar lagi.
3 bulan lagi akan benar-benar melaksanakan pesta demokrasi besar di Indonesia ya.
Dan dua ketua kemudian dan komisionernya saat ini namanya sudah ada di polisi.
tetap bersama kami
Kpu juga pernah ada yang dipenjara.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
saya ke kang asep
Kang Asep, kalau misalnya sekarang oke, jalur yang ditempuh memang sudah persona, yang dikenai pasal-pasal juga saat ini sedang berlangsung.
Tapi bagaimanapun ini kan terhadap produk putusan sebuah lembaga.
Lembaganya, lembaga pemilu, penyelenggara pemilu saat ini sedang berjalan.
Dan akan kerja keras mulai 3 bulan.
Mulai sekarang sudah mulai berjalan.
Apa sinyal jika ini kemudian benar-benar dilanjutkan?
saya kira nggak ada sinyal sinyal lah
Sinyal-sinyal oke, nggak ada ya.
nggak ada sinyal apa apa
Satu catatan pertama ya.
Ini kan alasannya perkara tun.
Perkara tun sudah inkrah putusan Mahkamah Agung.
Karatun tidak dilaksanakan tidak ada pidana.
Jadi putusan yang dieksekusi adalah kondemnator.
Ini diingatkan atas.
Kalau putusan itu tidak dilaksanakan.
Tidak ada pidana.
Pahami itulah satu.
Kedua itu udah putusan MA kan.
Kedua, putusan MK itu ya berlaku sejak diucapkan.
Kecuali menyebut waktunya.
Seperti perkawinan kemarin.
Sudah dikasih waktu 3 tahun.
Kalau diucapkan itu berlaku putusan MK itu dulu.
Nah, kembali ke awal tadi.
Pertanyaan kan sederhana.
Yang mencoret Oso, ya, KPU atau dua orang itu.
Kalau yang mencoretnya lembaga itu.
Nah, lembaga ini nggak bisa diproses di Gakumdu.
Kecuali kalau yang menyoretnya itu orang.
Nah, namanya siapa?
Yang dilaporkan ke beliau teh? Pak Arif dan Pak Arif dan Pak Hasim. Pak Pak Arif dan Pak Hasim. Arif.
Apakah itu perbuatan Arief atau perbuatan Hasim.
Kalau perbuatan Arief dan Hasim.
Kenapa Arief tanda tangan?
Itu hasil rapat pleno.
Tanya kalau kelembagaan.
Dia melaksanakan jabatan.
Nah, kalau melaksanakan jabatan.
Hukum tidak jelas.
Tidak kena pidana.
Karena dia aturan laksana jabatan.
Soal dia bilang 58.
Biar nanti lah proses kan.
Ada waktunya proses.
Tapi insya Allah, Pak.
Kayaknya nggak kena.
Namanya pengacara kan nanti berjuang di situ.
Karena jelas yang tanda tangan itu kan Arief selaku ketua KPU kan.
Bukan selaku Arief sendiri kan.
Kecuali Arif Rahman Hakim.
Kalau Arief ketua KPU ya nggak bisa.
karena dia diputus oleh pleno ya
Pleno ya. Tapi saya sebenarnya masih penasaran sih dengan Pak Dodi.
Dan juga tim kuasa hukum Pak Oso.
Kenapa spesifik dua orang ini?
Apa informasi awal yang sudah diterima oleh tim kuasa hukum?
Mengapa spesifik dua orang ini?
Kalau misalnya mau semuanya kan ya semuanya sekalian.
Sekaligus nggak buang waktu sekalian di cross.
Ya memang alat buktinya menunjukkan itu.
Dan ketentuannya menyatakan itu.
Dan saya perlu sampaikan juga.
Di undang undang pemilu.
Sudah diatur mengenai adanya sanksi pidana.
Saya potong alat buktinya dapat.
Alat buktinya juga sudah ada.
Dan sudah ada di Gakumdu.
Ketentuannya juga sudah ada.
Buktinya apa saja sih?
Ada alat bukti surat.
Sudah ada di
Tanda tangan. Kita.
Saya tidak mau mengganggu proses yang berjalan.
Kepastian bahwa benar memang.
Misalnya dua orang ini saya, Pak Arief.
Terus Pak Dodi misalnya Pak Hashim gitu.
Yang benar-benar dua orang ini saja misalnya ada di dalam ruangan mengeluarkan surat itu jelas.
Karena proses hukum sedang berjalan.
Ketentuan pidananya juga ada.
Ketentuan pidana bagi KPU juga ada.
Kalau di undang-undang pemilu tindak pidana.
Karena nggak ada lembaga.
Karena begini Kang Asep, Mbak Putri.
Ini kan hasil rapat kolektif kolegial lembaga.
Dari mana ini dapat alat buktinya?
Kalau kemudian didapatkan dari cara cara tidak benar.
Ada pembocor misalnya.
Itu pidana.
Nanti jangan-jangan ini berbalik arah ceritanya ya.
Nanti Gakumdu kan akan expose.
Jadi semua itu kita ingin menunjukkan, memberikan pembelajaran.
Benar atau salah, kita serahkan kepada penegak hukum yang memang memiliki tugas dan tanggung jawab.
Jadi tugas kita ini kan mengantarkan.
Mengantarkan agar proses hukum ini menjadi tertib hukum.
Tertib hukum ya.
Adakah kemungkinan?
Yang lain, teman-teman Pak Arief di KPU juga akan dilaporkan?
Sampai sejauh ini.
Informasinya baru dua itu ya?
Proses masih berjalan.
Nah, nanti kan ada pengembangan.
Soalannya gini, Put.
Ya kan anggota KPU udah berapa?
Masa yang mutusinnya dua, yang lima enggak kok kalah.
Nanti kalau memang kelimanya itu juga ada bukti.
Mengancam pemilu.
Proses penyelenggaraan pemilu mau diancam.
itu kan gak perlu
Demi satu orang.
Yang bernama Pak Oso.
Ini berbahaya loh.
Ini jaminan masa depan demokrasi kita sedang diancam oleh satu orang.

Jadi
Nggak usah pada jauh-jauh.
Tentang pemilu kita dengan gembira.
Nggak usah jauh-jauh.
Anggota KPU itu sama juga.
Anggota KPU itu juga sama.
Kedudukannya di depan hukum.
Jadi apabila memang yang bersangkutan tidak tindakannya itu tidak.
Tidak ada unsur pidana ya tidak bisa dipidana.
Kita nggak usah khawatir, Pak.
kita gak usah khawatir
Sudah jelas.
Putusan tun dilanggar tidak ada pidana.
Konsep kesepakatan bersama kebijakan lembaga tidak bisa dipidana.
Justru yang terjadi itu kan bukan yang itu, Pak.
Orang itu ya.
Ya, nggak usah berandai-andai.
Yang pasti pokoknya semua jalur ditempuh gitu ya.
Semua jalur ditekan.
Sesuai dengan prosedur.
Terima kasih, Pak Dodi.
Kang Asep, terima kasih.
Mas Ferry, terima kasih banyak.
Kita akan jeda.
Kami kembali setelah jeda berikut.